Pria Tak Terlihat, episode 1.
Itu adalah suatu pagi musim dingin yang berangin di desa Iping yang tenang ketika.
Nyonya Hall sangat senang memiliki pelanggan pada saat ini sehingga dia tidak peduli dengan penampilannya yang aneh dan menyeramkan.
Dan segera menyewakan sebuah kamar untuk dia.
Kau ingin aku melihat?
Jam itu.
Oh, aku minta maaf, Tuan.
Dan apakah kau keberatan kalau Tuan Teddy Henfrey melihat-lihat pada jam itu?
Tidak, tidak sama sekali.
Tapi untuk selanjutnya, sebagai aturan, aku ingin dibiarkan sendiri.
Aku tidak ingin gangguan.
Orang malang itu pasti mengalami kecelakaan atau semacamnya.
Tuan, keponakan saya pernah mengalami kecelakaan besar ini.
Dia terluka dan mereka bahkan melakukan operasi juga.
Dia diperban semua.
Aku akan memanggilmu jika aku butuh sesuatu. Terima kasih.
Nyonya Hall merasa terhina oleh perilaku kasar pria itu dan langsung membencinya.
Tuan Ted penasaran.
Dia sengaja bekerja dengan pelan pelan agar punya waktu untuk mengobrol dengan pria aneh ini.
Tapi pria aneh itu sepertinya tidak berminat untuk berbicara dengan sopan.
Berapa lama waktu yang kau butuhkan untuk memperbaiki jam?
Baru saja selesai.
Tentunya sebuah jam membutuhkan pekerjaan yang teliti setiap saat.
Pria aneh macam apa yang kau sewakan?
Dengan semua penutup itu.
Jika aku membiarkan seseorang tinggal di rumahku, setidaknya aku ingin melihat wajahnya.
Semua penutup itu bisa digunakan penjahat untuk bersembunyi dari polisi, kau tahu.
Dan juga perilaku yang buruk dan kasar.
Aku memberitahumu, Hal.

dia berpengalaman tuan
dia berpengalaman tuan
dia berpengalaman tuan
dia berpengalaman tuan
Apa yang telah?
Telah kau berikan ruangan itu.
Dia membayarnya dan hanya itu yang penting.
Sekarang urus saja urusanmu, aku urus urusanku.
Keesokan paginya, paket aneh untuk pria ini pagi ini tiba di stasiun.
Apa yang salah denganmu?
Bawa semuanya masuk. Aku telah menunggu sepanjang pagi. Apa yang telah terjadi di sini? Kotoran seperti itu di kamarku?
Taruh saja satu siling di tagihanku untuk semua kekacauan ini. Sekarang biarkan aku bekerja dengan damai.
Satu siling itu akan sangat memuaskan, Tuan. Terima kasih.
Bukan hanya penutupnya atau wajahnya yang tersembunyi, tetapi segala sesuatu tentang pria ini aneh dan menakutkan.
Dia bekerja seperti budak yang dikurung sendirian di kamarnya, dari mana suara-suara aneh dan tidak menyenangkan terus datang.
Ini tidak akan pernah selesai. Tidak akan pernah. Sialan.
Bahkan jika dia keluar, itu selalu saat senja di mana dia akan tampak merayap keluar dari bayang-bayang.
Mengejutkan kehidupan anak-anak dan orang-orang di Jalan Iping.
Dia tidak menyapa siapa pun dan tidak berbicara pada siapa pun. Cerita-cerita aneh mulai beredar tentang dia di desa.
Dia pasti penjahat yang sedang dalam pelarian.
Suara-suara aneh datang dari kamarnya.
Beberapa orang mengatakan dia terlihat seperti arwah yang berkeliaran di waktu senja.
Mungkin dia vampir dan itulah sebabnya dia menyembunyikan wajahnya.
Mungkin itu sebabnya dia tidak pernah pergi ke gereja.
Dia memiliki 1001 botol di kamarnya.
Mungkin dia adalah seorang dukun.
Dia juga membuat beberapa obat aneh.
Dia hanya orang gila yang tidak berbahaya.
Dr. Kas semakin tertarik dari waktu ke waktu.
Tak seorang pun yang bisa membangkitkan rasa ingin tahunya seperti ini di Iping.
Dr. Cass memutuskan untuk mengunjungi pria aneh ini.
Aku minta maaf telah mengganggumu, Tuan.
Tapi aku mengumpulkan dana untuk perawat kami, orang malang.
Apakah kau ingin berkontribusi?
Itu untuk tujuan mulia.
Apa kau sedang melakukan penelitian?
Yang panjang kalau begitu.
Aku ingin melanjutkan pekerjaanku.
Apa yang kau teliti?
Kitty.
Ini dia dananya.
Bagaimana kau melakukannya?
Bagaimana kau memegang lengan baju itu dengan tegak?
Aku bisa melakukan lebih dari sekedar memegang lengan baju dengan tegak.
Dr. Kas langsung menuju ke kediaman pendeta.
Aku melihat langsung ke bawah lengan bajunya, tidak ada apa-apa.
Tidak ada tangan.
Tidak ada apa-apa.
Aku melihat apa yang kulihat dan itu bahkan bukan bagian yang paling aneh.
Pria itu mencubit hidungku dan aku merasakan jarinya.
Jari itu ada di sana tapi tak bisa kulihat.
Lengan bajunya kosong.
Semuanya kosong namun tangannya ada di sana.
Itu cerita yang cukup aneh.
Pada dini hari, selagi dunia masih tertidur, pendeta dan istrinya mendengar suara aneh di rumah.
Siapa di sana?
Tidak ada orang di sana.
Apa yang baru saja keluar dari rumah?
Kalian sudah dengar? Pendeta telah dirampok.
Kejadiannya tadi pagi.
Oh iya, aku juga tidak tahu.
Bagaimana kejadiannya? Bagaimana itu bisa terjadi?
Hal, mungkinkah tamumu adalah perampok?
Tuan dan Nyonya Hall naik ke kamar orang asing itu.
Menemukan pintu terbuka, mereka masuk.
Mereka ingin melihat barang-barangnya ketika tiba-tiba.
Perabotannya sudah gila.
Apa yang telah dilakukan orang ini pada perabotanku?
Dia itu jahat.
Dia telah menaruh roh pada mereka di kursi itu.
Kursi di mana ibuku akan duduk untuk berpikir kalau kursi itu akan menyerangku.
Tiba-tiba mereka mendengar suara dering.
Dia ingin sarapannya.
Tapi bagaimana dia bisa masuk?
Kapan dia masuk?
Kenapa sarapanku belum disajikan?
Apa kau pikir aku hidup tanpa makan?
Kenapa tagihanku masih belum dibayar?
Aku katakan bahwa pengiriman uangku telah tertunda.
Kalau begitu, sarapanmu bisa menjadi tertunda juga.
Ambil ini untuk saat ini.
Aku pikir kau tidak mempunyai uang.
Aku ingin tahu di mana kau menemukannya.
Hanya itu, aku ingin tahu di mana kau menemukannya.
Dan aku juga punya pertanyaan lain.
Dan aku ingin setiap pertanyaan itu dijawab.
Aku ingin tahu dari mana kau mendapatkan uang itu.
Aku ingin tahu apa yang kau lakukan pada furniturku.
Aku ingin tahu bagaimana kau masuk ke dalam kamarmu.
Ketika tidak ada dari kami yang melihat kau pergi atau kembali.
Kau tidak tahu siapa aku atau apa aku.
Wah, ternyata seperti itu ya.
Kami ingin berbicara denganmu tentang perampokan di tempat tinggal.
kau akan membayar untuk ini

dia menerikan diri

terima kasih terima kasih